Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto memberi semangat dan target perolehan kursi legislatif di pusat dan daerah.
Strategi pemenangan pemilu yang akan dijalankan Partai Golkar masih menjadi strategi rahasia partai dalam acara rapat koordinasi teknis Jawa I di Jakarta.
Airlangga Hartarto menilai persiapan menghadapi pemilu yang tinggal 1 tahun lagi perlu kesiapan dan strategi matang untuk mendudukan anggotanya dalam kursi legislatif.
Berbagai strategi akan diupayakan, salah satunya merekrut Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil untuk membantu strategi pemenangan partai.
Acara ini adalah rapat koordinasi teknis untuk pemenangan pemilu Partai Golkar.
Jawa 1 itu adalah Jabar, DKI, dan Banten.
Kang Emil ke Golkar kan menjadi salah satu pengurus DPP, jadi udah menjadi kolektif kolegial.